Lembaga pemeringkat internasional Moody's menaikkan peringkat perbankan Indonesia dari stabil menjadi positif.
Perbaikan kualitas aset dan juga lingkungan operasional sistem perbankan nasional.
Serta dukungan pemerintah menjadi faktor perbankan peringkat.
Ataupun juga menaikkan perbaikan peringkat perbankan Indonesia.
Moody's menilai lingkungan operasi bank-bank membaik.
Didukung kebijakan makroekonomi dan pasar yang lebih kuat.
Tidak hanya itu, kualitas aset dan modal juga membaik yang didorong oleh pemulihan pendapatan perusahaan.
Sehingga menekan peningkatan rasio kredit macet.
Dalam rilisnya, Moody's memberikan peringkat Baa3 dengan prospek positif.
Yaitu BCA, BTN, CIMB Niaga, BRI, Mandiri, Danamon, dan BNI.
Selain menaikkan rating perbankan, Moody's juga merevisi ke atas.